Kelas berkali-kali, berulang-ulang. Cukup satu kali ana ngerti. Ana faham, tidak usah antum ulang-ulang apa kata Ustadz Bling.
Kalau si anak funky dan cecunguk-cecunguknya kuasai ini pesantren, pegang kedaulatan ini pesantren, apa antum ikhlas?
Ikhlas? Ana tanya, jawab dari lubuk hati yang paling dalam.
Assalamualaikum, Ustaz.
Antum sembarangan kalau bicara ya.
Antum sembarangan kalau bicara. Mau tidak berkah antum.
Memangnya udah Ustadz senang berpikir apa?
Sudahlah. Ingat kata Bang Ustadz Beling. Salah satu syarat menjadi pemimpin adalah ikhlas.
Sudah, ikhlaskan saja lah.
Iya, Bang Ustadz, kan itu udah amanah dari Ustadz Sepuh, Bang Ustadz.
Sudah. Sudah antum berdua kalam.
Antum betul-betul berdua ya, betul-betul kelewatan.
Tidak mendukung perjuangan ana.
Ana sedang memikirkan bagaimana cara untuk menggulingkan si Funky dan cecunguk-cecunguknya.
Kalau pesantren ini dipegang sama mereka jadi rusak.
Hei, ada apa? Hei, ada apa ini?
Hei, Ana sudah bilang jangan lari-lari. Hei, hei, ada apa?
Maaf, Bang Ustadz, Bang Faang dan teman-temannya sudah sampai.
Antum tahu apa maksud mereka?
Katanya sih mau ngurus pesantren ini, Pak Ustadz.
Permisi dulu, Pak Ustadz.
Eh, Bang Ustadz, Bang Ustadz. Bang Ustadz duduk.
Ustadz, santai Bang Ustadz, santai.
Tarik napas Bang Ustadz, tarik napas.
Pelan-pelan Bang Ustadz, tarik napas.
Ustadz ingat yo.
Kata Bang Ustadz Beling, salah satu syarat menjadi pemimpin ikhlaskan.
Itu syarat utamanya.
Terus antum kasih tahu anak Ustadz Beling, bilang mesti ikhlas.
Cukup satu kali ana ngerti.
Ana fihim, tidak usah antum ulang-ulang apa kata Ustadz Bling.
Kalau si anak funky dan cecunguk-cecunguknya kuasai ini pesantren.
Pegang kedaulatan ini pesantren.
Jawab dari lubuk hati yang paling dalam.
Eh, Bang Ustadz mau ke mana?
Anda mau lihat si Funky dan cecunguk-cecunguk.
Antum bawa buku kesalahan.
Bawah udah, Ustadz.
Sekarang juga antum ganti judul buku itu menjadi buku kesalahan si Fengki dan cecunguk-cecunguknya.
Ana mau jadikan itu sebagai modal pelaporan kepada Umi.
Mereka datang kemari saja.
Itu sudah kesalahan.
Kesalahan yang sangat besar.
Iko kesalahannya ditulis juga udah Ustadz.
Itu tidak perlu ditulis, Irman.
Sehat semuanya ya.
Ada yang tepuk tangan.
Gua kata ada burung dara lewat.
Antum berempat tahu.
Di dalam Al-Quran surat Al-Isra ayat 37 sudah jelas dibilang.
Janganlah kamu berjalan sombong di atas muka bumi ini.
Tapi tadi ana lihat dari antum berempat semuanya.
Tidak ada secuil pun rasa kerendahan hati yang

Sedangkan kerendahan hati adalah dasar utama, syarat utama untuk menjadi pengurus pesantren.
Dalam kata lain, antum semua telah gagal.
Telah gagal menjadi pengurus pesantren An-Nur.
Neng, kamu pakai lipstick?
Iya Teh, sedikit.
Kan mau ketemu Bang Apoy.
Neng, sesuatu yang berlebihan itu nggak baik.
Di Al-Quran kan juga udah dijelasin.
Lagian gak enak nanti kalau Umi tahu kamu pakai lipstick.
Oh gitu ya, Teh.
Ya udah deh teh, Neneng hapus.
Gua rasa sih lu lebih cocok ngambil kaca di pasar Genjing.
Gua banyak lo kaca.
Lu kasih bos tuh suruh ngaca begini.
Bawaannya pengen gue gulung, gulung.
Antum hargai ana sebagai senior tertinggi di pesantren ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Umi.
Selamat datang kembali di pesantren Anur.
Selamat datang semuanya.
Mang Kandar nanti akan menemani kalian ke kamar.
Atau gua bunuh.
Jangan sampai ketahuan Jaki.
Awas hati-hati barangnya.
Jatuh gue gulung.
Umi.
Nanti juga yang akan membantu Opi, Tommy, Apoy, dan Faang selama di sini.
Insya Allah, Umi.
Ana akan membantu untuk mengawasi mereka.
Silahkan, Mang Kandar.
Sepertinya kita akan banyak membeli buku yang baru.
Untuk mencatat kesalahan mereka.
Karena mereka pasti akan membuat sangat banyak kesalahan.
Sekarang antum catat kesalahan mereka yang pertama.
Kalau aneh lihat mereka sombong dari sisi apanya, Bang Ustadz?
Sama itu tuh katanya Bang Avoy.
Bang Ustadz suruh bawa kaca tuh betul tuh, Bang Ustadz.
Kalau antum terus menjawab. Iya, Pak.
Jangan berisik kalau teriak.
Rasa sakit itu ditahan.
Antum latihan di neraka.
Kalau antum terus menjawab.
Ana yakin antum akan sulit masuk surga.
Tapi mereka di sini tinggal di mana ya?
Ustadz yo.
Ya, di kamarnya Ustadz Jainal lah.
Kan mereka pengurus pesantren, Irman.
Kali aja bener.
Kalau belum makan.